Percaya itu ya sama Gusti Allah. Petunjuk buku lah pakai diikutin segala.
Bune nggak percaya nggak apa-apa. Cuma jangan mempengaruhi Bapak supaya tidak.
Percaya. Nanti Bune menyesal loh kalau tidak percaya omongan Bapak. Maaf, Pak.
Bukannya begitu, tapi Bune ini kan sebagai istri takut Bapak musyrik.
Jangan pergi, Nak. Bapak sakit.
Bu Sri, cepat masuk, Bu. Pak Jono, lagi gawat.
Bapak, Allah, Bapak. Enggak, nggak mungkin. Mereka pasti bohong.
Pasti mau manfaatin aku doang.
Aku punya ibu kandung. Dan apa benar, Bu? Ibu bukan orang tua kandung aku. Tolong bilang sekarang juga.

Kamu harus percaya sama ibu, nak. Ibu yang merawat kamu dari bayi.
Hingga besar.
Iya, aku ngerti, Bu, aku paham.
Tapi kenapa di luar sana ada orang yang ngaku-ngaku kalau aku ini anak kandungnya dia, Bu?
Setelah 25 tahun.
Kenapa ini harus terjadi?
ya allah ya allah ya allah ya allah ya allah
Semakin dalam, akarnya semakin banyak.
Ya udah Pak, kita tarikin aja akarnya.
Akarnya makin banyak aja.
Minggir, Pak. Ini biar pakai Arif.
Saat mata terbuka.
Dikala pagi menyapa.
Belum selesai juga lubangnya, Pak.
Gimana mau selesai, Pak Ustadz?
Apa nggak bisa dicabutin saja itu, Pak?
Gimana mau dicabutin, Pak?
Arit pada patah, Pak.
Pak Tio, coba bantu mereka, Pak.
Cabutin, Pak. Cabutin akar-akar itu, Pak.
Akar-akarnya.
Banget. Kalau
Tolong jenazah suami saya dikebumikan.
Pak Ustadz, di sini juga banyak akarnya, Pak Ustadz.
Almarhum suami hamba, ya Allah.
Jangan Engkau siksa seperti ini, ya Allah.
Sebenarnya apa yang terjadi dalam kehidupan Pak Jono?
Mungkin kami mampu memberikan solusi.
Sehingga jasadnya Pak Jono ini cepat kita makamkan.
Bapak ini aneh-aneh aja.
Percaya itu ya sama Gusti Allah.
Tunjuk buku lah pakai diikutin segala.
Bune ndak percaya ndak apa-apa.
Cuma jangan mempengaruhi Bapak.
Supaya tidak percaya.
Nanti Bune menyesal loh.
Kalau tidak percaya omongan Bapak.
Tapi Bune ini kan sebagai istri.
Takut bapak musyrik.
Cuma sebagai sarana.
Udah sini, Bapak Putih.
Kenapa Bening?
Iya. Kenapa, Bre?
Perut Bude sakit, Pak.
Mungkin mau melahirkan, Pak.
Sabar sebentar ya, Bune ya.
Bapak tak taruh Sadeng.
Semoga saja leluhur kita akan membantu kelahiran ini.
Sabar ya, Bude.
Sabar ya.
Anakku harus lahir pas jam 11 malam.
Terus tarik nafas lagi.
Karena menurut petunjuk.
Jika nanti besar.
Dia akan menjadi orang yang sukses.
Dan bisa membanggakan kedua orang tuanya.
Pas banget jam 11 malam.
Ganteng ya, Pak.
Cocok banget.
Ganteng banget, lucu.
Wah, namanya aja juga bagusnya kayak gitu.
Mulutnya, dagunya ya.
Lucu banget ya pokoknya.
Iya, terima kasih.
Ноябрь.
Saya jadi inget nih.
Kalau bayi atau anak mirip seperti ayahnya.
Ya, kelihatannya sih.
Mesti ada yang ngalah gitu loh, Bu.